Tragedi Kanjuruhan Malang berimbas pada ditundanya pertandingan Liga 1 antara PSIS Semarang melawan Bhayangkara FC.
Pihak panitia pelaksana PSIS pun akhirnya mengajak para supporter yang hadir untuk doa bersama bagi para korban tragedi Kanjuruhan.
Para supporter PSIS Semarang langsung menurunkan sejumlah poster dan atribut dukungan yang dipasang di Tribun Stadion Jatidiri Semarang pada Minggu sore.
Setelah pihak panitia pelaksana memberitahukan pertandingan PSIS melawan Bhayangkara FC dinyatakan ditunda.
Keputusan penundaan ini merupakan arahan dari PT Liga Indonesia Bersatu atau LIB sebagai imbas terjadinya kerusuhan di Stadion Kanjuruhan, Malang.
Seiring tetap berdatangannya sebagian penonton dan supporter, pihak manajemen PSIS akhirnya mengganti acara dengan doa bersama bagi para korban tragedi Kanjuruhan Malang.
Dan menjadikan tragedi tersebut untuk yang terakhir di dunia.
Sepak bola Indonesia. Meski dinyatakan ditunda, pertandingan PSIS Semarang melawan Bhayangkara FC masih belum diputuskan akan digelar kapan karena harus menunggu pemberitahuan lagi dari PT LIB. Instruksi dari PT Liga untuk mengadakan emergency meeting yang di dalamnya penyampaian kesepakatan bersama antara perangkat pertandingan PSIS Semarang dan Bhayangkara.
Masuk dengan pihak keamanan untuk menunda pertandingan PSIS dan Bhayangkara. Untuk solidaritas, jadi rasa empati, rasa persaudaraan terhadap musibah apa yang dialami teman-teman Aremania. Dengan ini, jadi kita menunjukkan rasa solidaritas buat seluruh Aremania. Semoga dengan kejadian ini merupakan kejadian yang pertama.